Nilai tukar rupiah hampir menyentuh 14.000, namun Bank Indonesia mengaku sudah melakukan intervensi dalam jumlah besar guna menstabilkan nilai tukar rupiah.
Gubernur BI Agus Martowardojo menjelaskan Bank Sentral sudah melakukan intervensi di pasar valuta asing maupun surat berharga negara dalam jumlah besar.
Hasilnya, pelemahan rupiah lebih rendah dari mata uang sejumlah negara emerging market lainnya.
BI menjelaskan pelemahan rupiah yang terjadi sejak 20 April lalu terjadi akibat menguatnya dolar Amerika secara tajam.
Tidak hanya rupiah, pelemahan mata uang dialami hampir semua negara.
Kondisi tersebut berlanjut hingga Senin 23 April yang dipicu meningkatnya imbal hasil surat utang Amerika dan kembali munculnya ekspektasi kenaikan suku bunga The Fed lebih dari 3 kali tahun ini.
Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika pada perdagangan Senin melemah ke level Rp13.975 per dolar.
Sementara itu, Direktur Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia, Rahmatullah, menilai nilai tukar rupiah yang melemah terhadap dolar Amerika hingga menyentuh level Rp14.000 disebabkan faktor eksternal.
Penguatan dolar Amerika Serikat ini tidak terlepas dari dampak perbaikan ekonomi yang dialami oleh negara Paman Sam tersebut.
Meski begitu, Bank Indonesia meminta masyarakat untuk tidak panik karena akan mengembalikan nilai tukar rupiah ke kondisi yang stabil.
Serikat yang terus bagus ya, data inflasi diyakini mungkin akan mencapai target Fed. Jadi itu yang membuat nilai tukar dolar itu menguat terhadap mata uang utama dan emerging, kemudian juga yieldnya juga mendekati naik tinggi. Sehingga itu berimbas terhadap semua mata uang, baik di mata uang utama, Japanese yen dan seterusnya, dan euro, kemudian juga terhadap emerging.
Kita lihat bahwa banyak juga mata uang emerging yang tertekan jauh lebih dalam. Ada Turkish lira, ada Russian ruble, ada Brazil real, dan seterusnya.